Transjakarta akan menutup 11 halte mulai 15 April 2022.
Penutupan dilakukan untuk proses revitalisasi.
Halte tersebut adalah Dukuh Atas 1, Tosari, Bundaran HI, Sarinah, Gelora Bung Karno, Balai Kota, Kwitang, Juanda, Kebon Pala, Cawang Cikoko, dan Jatinegara 2.
Lewat media sosial resminya, Transjakarta sudah mengumumkan rencana ini pada Jumat lalu.
Namun tidak semua pengguna Transjakarta mengetahui rencana ini.
Seperti seorang karyawan swasta yang sedang dalam perjalanan pulang dari tempatnya bekerja di Pancoran Barat.
Ia baru saja turun di halte Cawang Cikoko untuk selanjutnya berpindah moda ke kereta komuter menuju stasiun Bojonggede di Kabupaten Bogor.
Juga dari Bapak nih, tanggal 15. Nanti Kalau ditutup, antisipasinya Bapak turun di mana? Antisipasi belum tahu nih Pak ya, karena kan saya bingung juga mau turun di mana ya.
Biasanya di Cawang, langsung ke halte Cikoko ya.
Robil adalah salah satu pengguna Transjakarta yang akan beralih ke sepeda motor selama proses revitalisasi.
Meskipun lebih melelahkan, menggunakan kendaraan pribadi dinilainya lebih efektif.
Sementara penumpang lainnya masih menganggap Transjakarta adalah pilihan satu-satunya untuk menuju tempat beraktivitas.
Penumpang seperti ini harus mencari halte alternatif yang sedikit lebih jauh.
Tidak menutup kemungkinan modifikasi rute juga akan mereka lakukan.
Seperti karyawan ini yang setiap hari menuju kawasan Dukuh Atas dari tempatnya tinggal di Mampang, Jakarta Selatan.
Kalau angkutan sih tetap naik busway, cuman jadi harus nyambung.
Rencana sih mungkin dari daerah saya kan bisa naik 6, nomor 6 itu ke Harmoni.
Nanti dari Harmoni naik angkutan yang Pulo Gadung kalau nggak salah sih ya, info teman itu nanti turunnya di Dukuh yang bawah.
Untuk mengantisipasi kebingungan calon penumpang, Transjakarta menyediakan bus pengumpan yang akan menjemput di halte-halte sisi kiri jalan.
Kepala Divisi Layanan Direktorat Pelayanan dan Pengembangan Transjakarta menyampaikan pernyataan pers Rabu sore.
Bagaimana pelanggan-pelanggan kita yang nanti akan naik di halte-halte ini, maka kita menggunakan adalah shuttle bus.
Jadi shuttle bis di koridor 1, nanti kita akan menggunakan kurang lebih 10 unit bis-bis yang memang sudah dilengkapi dengan alat pembayaran TOB.
Penutupan 11 halte merupakan tahap awal dari proses revitalisasi total 46 halte selama setahun.
Halte tersebut akan ditutup hingga 6 bulan.
Direktur Teknik dan Digital Transjakarta Muhammad Indrayana yang juga hadir mengatakan total anggaran yang disiapkan internal perusahaan sebesar 600 miliar rupiah.
Suryo Utomo, Pranedia, Jakarta.
Sebagainya di sini. Tapi yang tidak pun.